Kalian tunjukkan lencana keprajuritan kalian kepadaku.
Gimana, nggak kenapa-kenapa? Alhamdulillah, aku tidak apa-apa.
Paman. Guru, tadi kenapa kita pergi? Kan kita bisa ngelawan. Anggini.
Aku takut banyak rakyat yang berjatuhan.
Sebagai korban. Tadi saja sudah banyak menjadi korban. Aku takut ada korban.
Berjatuhan lagi yang ini. Lagi pula, sepertinya susah untuk mereka meninggalkan ritual.
Kesyirikan itu. Terus kenapa atuh, Raden? Tadi teh aya guncangan yang enggak.
Karuan si gaya lini gitu, Raden. Ini kencang pisan, ada apa itu teh?
Udah guru, jangan diceritain. Kalau diceritain bisa-bisa 2 hari 2 malam.
Lagian mereka juga nggak bakalan ngerti, Guru.
Kan ngerti atuh nyeritainnya juga nenek-nenek.
Ayo Guru, kita lanjutkan perjalanan. Tunggu Anggini. Aku tidak bisa meninggalkan desa ini.
Aku harus menyadarkan kepada seluruh penduduk di sini untuk meninggalkan ritual.
Di mana keberadaan kujang kembar itu berada?
Aku harus segera menemukan orang yang telah membawa pusaka kujang itu.
Aku tidak mengenal.
Masih tidak kenal juga.
Dasar tidak berguna.
Sekarang kau harus ikut denganku.
Tidak ada yang bisa mengalahkan Mahesa.
Aku akan mengambil saripati tubuhmu sampai habis.
Sebentar lagi ilmuku hampir sempurna.
Ini aku bawakan satu orang lagi.
Ini adalah orang yang ke-10.
Yang akan aku hisap saripati tubuhnya.
Dan setelah aku hisap saripati tubuhnya.
Maka ilmuku akan sempurna.
Dan kujang kembar.
Itu bisa aku kendalikan.
Ilmu orang itu benar-benar tinggi.
Aku tidak akan sudi menjadi kaki tangannya.
Nanti kalau aku sudah menguasai ilmu.
Aku tidak akan sudi menjadi kaki tanganmu lagi.
Apa yang sedang kau lakukan di sana?
Jika Siliwangi ikut campur.
Maka aku tidak akan bisa menyempurnakan ilmuku.
Aku harus pergi dari sini.
Aku harus lebih dahulu menyempurnakan ilmuku.
Lagi-lagi dia menghilang dengan cara yang sama.

Kau
Akhirnya, ilmuku sempurna.
Dan aku bisa mengendalikan kujang kembar itu.
Sebentar lagi aku akan menguasai.
Apa yang akan menjadi hakku?
Aku tidak boleh membuang-buang waktuku.
Ampun Nyimas, apa yang terjadi sampai semua prajurit dikumpulkan? Belakangan ini, aku sering melihat.
Banyak penyusup masuk ke dalam istana.
Maka dari itu, aku ingin memastikan bahwa semua prajurit dalam keadaan siaga.
Aku harus tahu siapa prajurit yang kehilangan lencana ini.
Kalian tunjukkan lencana keprajuritan kalian kepadaku.
Setiap prajurit harus menjaga lencana itu dengan baik.
Rencana itu jatuh.
Pada orang yang tidak benar.
Aku lupa menaruh lencanaku di mana.
Aku seperti mengenali sorot mata prajurit ini.